Sementara itu, Komisi Pemilihan Umum mengatakan akan memperpanjang masa perbaikan daftar pemilih tetap DPT hingga 15 Desember 2017.
Hal itu disebabkan masih belum rampungnya rekapitulasi DPT hasil perbaikan di sejumlah provinsi.
Komisioner KPU Firian Aziz mengatakan masih ada 23 kabupaten kota di 6 provinsi yang belum merampungkan penghitungan data pemilih.
Enam provinsi tersebut yakni DKI Jakarta, Jawa Barat, Sulawesi Tenggara, Sulawesi Tengah, Maluku, dan Nusa Tenggara Timur.
Belum rampungnya penghitungan disebabkan oleh kondisi geografis yang sulit, termasuk daerah terkena dampak gempa.
Serta adanya kendala teknis pada sistem informasi data pemilih atau Sidalih KPU.
KPU menargetkan perbaikan DPT selama 30 hari ke depan atau selesai pada 15 Desember 2019.
Di dalamnya ada 23 kabupaten kota yang belum atau yang melakukan penundaan karena berbagai sebab.
Pertama, ada rekomendasi Bawaslu yang harus ditindaklanjuti.
Misalnya kita mengelola data dengan dua kategori dalam DPT ini.
Yang pertama, yang bisa dimasukkan ke dalam DPT. Yang kedua, yang belum bisa dimasukkan ke dalam DPT.
Yang bisa dimasukkan ke dalam DPT terdiri dari data pemilih.
Yang sudah memiliki KTP elektronik atau belum memiliki KTP elektronik namun sudah mendapatkan suket dari Dukcapil.